Sejumlah lansia di Surabaya Selasa siang menjalani vaksinasi booster kedua di Gedung Graha PPAL, Jalan Kenjeran, Surabaya.
Vaksin booster diharapkan bisa membentuk imunitas lansia sehingga bisa terhindar dari COVID-19.
Ratusan lansia antusias mengikuti vaksinasi booster di Surabaya Selasa siang.
Sentra vaksinasi booster kedua yang digelar TNI Angkatan Laut ini digelar di Gedung Graha PPAL, Jalan Kenjeran, Surabaya.
Warga lansia yang datang cukup membawa fotokopi KTP dan mengisi formulir secara offline.
Dalam vaksinasi lansia ini, para lansia menjalani screening pemeriksaan kesehatan.
Selanjutnya satu persatu mereka disuntik vaksin booster.
Sejumlah lansia yang mengikuti vaksinasi ini mengatakan vaksin booster kedua dianggap penting demi membangun kekebalan tubuh mereka agar terhindar dari COVID-19.
Ya, secara umum berjalan dengan lancar.
Menambah kekebalan tubuh saya supaya tidak terkena lagi dengan COVID.
Karena dulu pernah kena saya.
Oh, dulu pernah kena, Pak, ya?
Mudah-mudahan ke depan tidak lagi.
Kepala Dinas Kesehatan Lantamal 5 Surabaya mengatakan sekitar 500 dosis vaksin booster kedua yang dibagikan kepada lansia di atas 60 tahun ini memakai vaksin Pfizer.
Vaksin untuk usia 60 tahun ke atas ini, booster kedua Pfizer.
Targetnya itu 500.
Kemudian sementara ini kami mengambil vaksin separuh dulu.
Untuk melihat kondisi apakah pesertanya lebih banyak, karena sekarang ini vaksin itu sudah hampir mencapai 90% lebih.
Kegiatan ini sengaja digelar TNI Angkatan Laut untuk membantu pemerintah dalam percepatan vaksinasi booster kedua untuk lansia serta menekan angka COVID-19.
Bahwa keluarga besar Purnawirawan Angkatan Laut hampir secara 97% itu adalah lansia.
Tujuannya adalah memberikan kekebalan imunisasi kepada para lansia.
Khususnya para purnawan itu untuk mendapatkan kekebalan imunitas.
Kesempatan yang diberikan vaksinasi booster kedua inilah agar beliau-beliau mendapatkan apa yang diharapkan terkait dengan pemerintah.
Dengan semakin meluasnya vaksinasi booster pada masyarakat, diharapkan pandemi COVID-19 segera berakhir.